Mojokerto dikenal sebagai pusat pemerintahan Kerajaan Majapahit di masa lampau.
Karena itulah, banyak sekali situs bersejarah yang terdapat di kabupaten di Jawa Timur tersebut.
Salah satu situs bersejarah yang bisa kita kunjungi adalah Candi Bajang Ratu.
Situs yang juga dikenal dengan Gapura Bajang Ratu ini adalah sebuah gapura candi peninggalan Majapahit.
Yang berada di Desa Temon, Kecamatan Trowulan, Kabupaten Mojokerto.
Nama Bajang Ratu punya arti tersendiri.
Ketika dinobatkan menjadi raja kedua Majapahit, usia Raja Jayanegara masih sangat muda.
Usia yang biasa disebut bajang atau bujang, sehingga gapura yang didedikasikan untuk Jayanegara ini.
Diberi sebutan Ratu Bajang atau Bajang Ratu yang berarti raja kecil.
Dari Gapura Bajang Ratu, kita lanjutkan perjalanan ke Candi Tikus yang letaknya sekitar 600 meter dari Gapura Bajang Ratu.
Bentuk Candi Tikus yang mirip sebuah pertirtaan mengundang perdebatan di kalangan pakar sejarah dan arkeologi mengenai fungsinya.
Sebagian pakar berpendapat bahwa candi ini merupakan petirtaan atau tempat mandi keluarga raja.
Namun, sebagian pakar yang ada berpendapat bahwa menara yang berbentuk meru menimbulkan dugaan bahwa bangunan candi ini juga berfungsi sebagai tempat pemujaan.
Puas mengunjungi situs candi yang syarat akan sejarah, kita bisa melanjutkan kegiatan berwisata di Mojokerto dengan mengunjungi situs bersejarah selain candi.
Yaitu Kolam Segaran yang lokasinya juga

Kolam yang cukup luas ini juga peninggalan Kerajaan Majapahit dan dianggap sebagai kolam kuno terbesar di Indonesia.
Dari hasil kajian dan penelitian para ahli, ya, khususnya ahli arkeologi, berdasarkan ekskavasi, mungkin survei-survei permukaan.
Di Trowulan ini ditemukan berbagai ragam tinggalan bekas kota, itu menunjukkan sebuah kota.

Jika Anda berkunjung ke komplek wisata situs Kerajaan Majapahit.

Tidak lengkap rasanya jika tak mampir ke warung nasi wader Segaran.
Warung ini sangat populer di kalangan masyarakat sekitar, bahkan beberapa pejabat pun pernah singgah di warung yang berada persis di samping situs Kolam Segaran. Wader satu sama es jeruknya satu.
Konon, kuliner ini sudah menjadi hidangan khas sejak zaman Kerajaan Majapahit. Misi, Mbak. Ini yang
Ikan wader sebagai bahan utama dahulu banyak ditemukan di kawasan kolam segaran dan sungai sekitar kawasan tersebut.
Sejak dulu ikan ini sudah dikonsumsi warga setempat untuk
Menjadi lauk pauk. Nasi wader segaran ini memiliki rasa yang khas.

Lewat sini, jadi penasaran, jadi baru kali
buat memutihkan semua laraie dan besar diumingan

Terutama sini khasnya sambal wader. Wadernya itu kayak fresh gitu. Jadi antara wader yang baru sama yang udah lama kan beda gitu. Jadi seger aja, enak gitu.
Ikan-ikan kecil seukuran jari kelingking ini ditaburkan di atas piring kecil bersama sambal.
Sebagai lalapan disertakan irisan ketimun, daun kemangi, dan kubis.
Namun, dalam perkembangannya, para pedagang kemudian menambahkan menu-menu lain seperti sambal ikan belut, mujair, lele.
Udang, dan aneka botok.
Akhirnya datang juga nih wadernya, dan ternyata wader itu punya beragam ukuran, ada yang kecil-kecil nih kayak ini.
Bisa dengerin renyahnya nggak sih?
Enak banget.
Gurih banget renyahnya, tapi dalamnya tuh masih lembut.
Jadi, jika berkunjung ke Trowulan, selain melihat situs arkeologi zaman Majapahit berupa bangunan dan candi,
Jangan lupa juga mencicipi makanan khas Majapahit yang bisa membawa kita pada suasana kehidupan masa lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.